September siang, Ketua Wadah Pegawai sekaligus penyidik KPK Yudi Purnomo.
Keluar gedung Merah Putih KPK sambil membawa kardus kecil.
Kardus kecilnya itu berisi sejumlah barang yang baru dia bereskan dari meja kerjanya.
Dan hari ini, tepat di masa akhir tugas.
Melalui akun media sosial pribadinya, Yudi secara resmi mengucapkan kata perpisahan.
Sementara itu, Tata Hoiria mengaku terharu akan sikap rekan kerjanya saat hendak membereskan meja kerjanya.
Meja kerja perempuan yang bertugas di bidang humas Komisi Anti Rasuah itu.
Penuh dengan ucapan, doa, dan harapan dari rekan kerjanya.
Bahkan ada yang melarangnya untuk tidak membereskan karena tak ingin berpisah.
Yudi Purnomo dan Tata Hoiria adalah dua dari 58 pegawai KPK yang dipecat karena tak lolos tes wawasan kebangsaan.
Yang merupakan syarat pengangkatan menjadi aparatur sipil negara.
Presiden Joko Widodo melalui juru bicara Fadjroel Rachman menegaskan Presiden Jokowi tidak akan ikut campur.
Tentang nasib ke-58 pegawai yang dipecat.
Presiden menyerahkan sepenuhnya kepada pimpinan KPK.
Begitu pula dengan wacana Kapolri yang akan mengangkat mereka sebagai ASN Polri.
ASN di Polri dan dijawab oleh Presiden bahwa.
Melalui Kemensetneg.
Bahwa oke, tetapi harus melakukan koordinasi dengan Kemenpan RB dan juga BKN.
Nah, posisinya itu bukan mencampuri urusan internal KPK.
Karena kan praktis sebenarnya mereka akan direkrut setelah mereka bukan lagi sebagai pegawai KPK.
Mantan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo menyatakan belum menerima tawaran dari Polri.
Sehingga belum bisa memutuskan.
Apakah akan bergabung atau tidak. Sampai saat ini kami belum melakukan karena ini belum dihubungi ataupun juga terkait.
Teknis-teknis lainnya. Sehingga bagi kami masih terlalu dini untuk melakukan penyikapan, tetapi yang jelas bagi kami sekarang adalah bahwa jangan sampai hal ini itu membuat pimpinan KPK lepas.
Tujuh pegawai KPK dipecat pada 15 September lalu.
Terbaru, Lakso Anindito.
Penyidik KPK yang baru pulang bersekolah dari luar negeri.
Diberhentikan pada 29 September kemarin.
Perjuangan mereka di Komisi Anti Rasuah terhenti.
Mulai 30 September 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.